Formula E di Jakarta adalah.
Empat, tidak mengganggu prasarana masyarakat, prasarana jalan masyarakat yang lain.
Tertutup untuk pelaksanaannya pada event yang satu hari pada saat Juni tanggal 4.